Saya punya pemahaman yang sama juga seperti Pak Ustadz.
Iya, tapi analisanya tidak sedalam Pak Ustadz.
Pasti, Bu Dokter.
Ada sebagian orang di Ciraos yang hidupnya itu berlebih.
Dan ada juga sebagian orang di Ciraos yang hidupnya itu pas-pasan.
Orang seperti Pak Tatang, ya mungkin hidupnya itu tidak seberuntung dengan orang lain.
Akhirnya hidup dalam dunia hayalan.
Dulunya kalau ada yang terganggu jiwanya seperti Tatang, itu dipasung.
Saya pulang belajar dari Mesir.
Sejak saya dipaksa menjadi pemimpin umat dan pemimpin masyarakat di Cibarengkok.
Bu Dokter, boleh saya ikut mendengarkan?
Tentu aja boleh, Pak Idan.
Terima kasih, Pak Ustadz.
Datang ini hanya sebuah awal.
Akan banyak Tatang lain yang akan menyusul.
Karena kepala sudah dipenuhi oleh duniawi.
Hanya dipenuhi oleh kebendaan.
Tidak ada lagi ruang yang tersisa.

Obatnya mah sederhana.
Otak ukhrawi diisi kembali dengan agama.
Sehingga kembali tercipta.
Keseimbangan.
Betul itu.
betul itu pak ustadz
Jelas betul, Bu Dokter.
Ilmu saya boleh dibilang tinggi sekali.
Menguasai hampir seluruh jenis ilmu pengetahuan.
Tapi saya tidak mau pamer.
Saya menyukai ilmu padi.
Semakin berisi, semakin merunduk.
Banyak yang bilang beruntung sekali wanita yang bisa menikahi saya.
Kang.
Min.
Kang.
Iya, Min. Ya, sini.

Pemahaman yang sama juga seperti Pak Ustadz.
Iya, tapi analisanya tidak sedalam Pak Ustadz.
Pasti, Bu Dokter.
Ada sebagian orang di Ciraos yang hidupnya itu berlebih.
Dan ada juga sebagian orang di Ciraos yang hidupnya itu pas-pasan.
Orang seperti Pak Tatang, ya mungkin hidupnya itu tidak seberuntung dengan orang lain.
Akhirnya hidup dalam dunia hayalan.
Itu adalah satu-satunya cara untuk bisa memiliki apa yang orang lain miliki.
Ya dengan cara mempunyai khayalan sendiri.
Dan akhirnya sentuhan dengan dunia nyata itu menjadi hilang.
Bu Dokter sangat cerdas.
Wanita secerdas Bu Dokter seharusnya menikah dengan lelaki yang cerdas.

Seharusnya juga lelaki yang lebih tua.
Yang sudah matang tingkat pemahamannya.
Yang bisa nyambung kalau diajak ngobrol.
Ya, seperti kita ini ngobrolnya.
Iya, Pak Ustadz.
Saya juga sangat berharap sekali mendapat pemasukan dari Pak Ustadz untuk sisi agama.
Dan nanti juga.
Saya akan minta bantuan dari Kang Kusoy.
Itu juga kalau Pak Ustadz tidak keberatan.
Oh tidak, tidak keberatan.
Dia sudah banyak menyerap ilmu dari saya.
Tapi usianya masih terlalu muda untuk menyerap ilmu tingkat tinggi dari saya.
Kalau dipaksakan nanti keseimbangannya hilang.
Iya, Pak Ustadz.
Ini mah mau cari telur buat Andra makan.
Warung yang deket di mana ya, Mak?
Itu ada warung Entin.
Aduh, kamu gendongnya salah.
Jangan begitu atuh.
Ipin ke warung dulu ya.
Otak ukhrawi diisi kembali dengan agama.
Sehingga kembali tercipta.
Udah dicatat nih.
Yang terakhirnya belum, Kang.
Sehingga sentuhan dengan dunia nyata menjadi hilang.
Ini nanti yang kamu omongin ke klien kita.
Kita beruntung, Nin.
Si Tatang stres, kita jadi dapat ilmu.
Makanya cerita buruk pun bisa mendatangkan manfaat nih.
Kita teh nggak boleh berhenti belajar, Nin.
Sok dibaca lagi biar hafal.
Ada sebagian orang Ciraos yang hidup berlebih.
Dan ada juga yang hidup pas-pasan.
Beberapa hari lagi kita memasuki bulan Ramadan.
Bulan seribu bulan.
Pintu barokah, pintu makfiroh, pintu rahmah.
Berbagi rezeki kepada orang lain.
Dan minta ampun.
Insya Allah diampuni.
Iblis dibelenggu.
Tapi setan mengutus antek-anteknya.
Bukan hanya menggoda kalian.
Tapi juga menggoda harta kalian.
Saya ingin zakat fitrah tahun ini.
Utuh jatuh kepada orang yang membutuhkan sesuai aturan.

menjaga kemampuan mereka